Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengatakan,
Pihaknya memprediksi akan terjadi peningkatan penggunaan fasilitas transportasi.
Untuk itu pihaknya akan menambah frekuensi moda transportasi.
Untuk meminimalisir terjadinya kepadatan penumpang.
Serta memperketat penerapan protokol kesehatan pada transportasi udara ataupun kereta dan bus. Kemungkinan karena liburnya relatif panjang, bisa jadi kenaikan itu lebih dari 20%. Nah, oleh karenanya saya
Wanti dengan maskapai penerbangan dan kereta api agar menambah flight yang ada di udara dan kereta api dan juga bus. Karena sekarang ini relatif mereka baru kapasitasnya 43%, juga di kereta api baru 30%, mereka masih punya spare untuk menambah pesawat. Itu yang saya wanti-wanti.
Dari total kasus.
Dari angka kasus aktif di dunia.
Ketua Satgas Penanganan COVID-19.
Doni Monardo mengimbau masyarakat.
Untuk bijak dalam memanfaatkan.
Libur panjang kali ini.
Dengan harapan masyarakat dapat menikmati.
Liburan dengan aman dan nyaman.
Dan saya mengajak kepada masyarakat.
Kalau seandainya tidak perlu.
Untuk keluar kota.
Sebaiknya di rumah saja.
Sekarang ini banyak sekali aktivitas.
Yang dapat membuat kita terhibur di rumah.
Aktivitas-aktivitas di sekitar rumah.
Kemudian juga yang saya katakan tadi.
Melakukan apa namanya kerja sosial.
Hingga 21 Oktober,
Secara akumulatif jumlah kasus
Terkonfirmasi positif COVID-19 di Indonesia.
Sebanyak 373.109 kasus.
Dari jumlah tersebut,

Telah dinyatakan sembuh.
Rio Abadi, Fajar Indrajaya, Jakarta.